Dan sulitnya medan pasca longsor di berbagai daerah di Kabupaten Bengkulu Tengah.
Membuat warga di dua desa belum mendapat bantuan.
Padahal dua desa ini merupakan daerah yang paling parah akibat bencana ini.
Menurut Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bengkulu Tengah,
Pihaknya telah berusaha melakukan pembersihan jalur yang tertimbun di dua desa yang paling parah terkena longsor.
Dua desa tersebut berada di Kecamatan Merigi Sakti dan Kecamatan Pagerjati.
Hal itu dilakukan agar bantuan pencarian korban bisa dilakukan dengan menggunakan alat berat.
Ada desa di Kecamatan Pagerjati dan di desa Kecamatan Merigi Sakti.
Yang memang masih ada material longsornya yang kita agendakan hari ini akan kita bersihkan.
Sehingga seluruh hari ini kita harapkan seluruh akses tidak ada lagi yang terisolir.
Daerah-daerah yang ada di Kabupaten Bengkulu Tengah.
Masih ada 7 warga di Kecamatan Merigi Sakti yang belum ditemukan keberadaannya.
Sedangkan dua warga telah berhasil dievakuasi.
Sembilan warga ini merupakan warga yang bermukim di areal perkebunan di bawah kaki Gunung Bungkuk.
Pada saat bencana longsor terjadi, kesembilan warga ini dinyatakan hilang.
Tadi terkait masalah masih ada beberapa titik yang masih terisolir, saya sudah memerintahkan Kepala Dinas PUPR untuk mengirim menambah alat berat, termasuk nanti dari bantuan dari swasta atau.

Kemudian dari pihak balai juga kita.
kemudian dari pihak balai juga kita minta penampakan perat di titik titik yang sampai saat ini belum bisa masuk ke bisnis
Tadi ada dua kecamatan dan alhamdulillah Kepala DSPU sudah memerintahkan jajarannya.
Bekerjasama dengan balai JKN yang ada di Bengkulu.
Kemudian ditambah pihak swasta yang memiliki alat berat CT Krim.
Peran untuk menembus titik-titik yang masih terisolir.
Selain itu, Pemda Provinsi Bengkulu juga telah membentuk tim evakuasi kejadian bencana ini.
Agar tidak terulang kembali.
Termasuk melakukan kajian ulang pada penambangan batu bara di hulu Sungai Bengkulu.
Heri Supandi, Bengkulu.